Dari tadi Davin aneh banget deh.
Kayaknya ada yang mau diomongin deh sama gue.
Tapi kayaknya ragu-ragu gitu.
Jangan-jangan Davin mau ngebahas soal kado yang ketukar sama kado Ardi.
Untung deh Davin gak nanyain itu langsung sama gue.
Kalau dia nanya soal itu, gue bingung banget mau jawab apa.
Udah kan? Gampang kan?
Opa Davin jahat banget sih.
Bahkan setelah kejadian semalam.
Dia masih sok mesra.
Mesra di depan Rara.
Gede banget ya. Ya.
Harusnya nih kita ganti baju dulu tau, Neng.
Kalau ketemu bu produser itu kan harus rapi ya.
Gak usah norak, udah buruan.
Kamu tuh jangan galak-galak dong.
Kita tuh harus latihan.
Karena kan kamu bentar lagi terkenal.
Kalau kamu galak-galak nanti.
Masuk akun lambe-lambean loh.
Jadi masuk nggak?
tunggu tunggu tunggu
Kok kalian ke sini gak ngabarin saya?
Bu, maaf, soalnya kita dadakan mutusin datang ke sini.
Soalnya ini Michelle mau tahu studio Scorpio Musik Indo katanya.
Loh, ini Mas Nino Neptunus ya?
Yang nyanyi lagu Cinta Rasa Coklat itu?
Ampun, seneng banget, Mas, bisa ketemu langsung.
Salam kenal ya, Mas.
Cuma sayang banget nih aku sekarang lagi sibuk.
Mungkin nanti bisa ketemu lagi ya.
Ngomong-ngomong udah beli CD-nya kan?
Udah ada di ini, di HP.
Penyanyi terkenal banget.
Kamu percaya kan sama aku kan?
Iya, percaya dong.
Itu Nino nih.
Kalian baru pulang sekolah langsung ke sini?
Ganggu ibu nggak?
Kita nggak apa-apa main ke sini.
Enggak apa-apa kok. Justru saya malah seneng kalian main ke sini.
Ternyata dengan perginya Rifki.
Tetap gak ngasih gue peluang buat deket sama Michelle.
Gue harus lakuin sesuatu.
Sebelumnya, Michelle ganti kontrak nyanyi.
Itu pasti gara-gara Mike.
Yang ngajakin Michelle.
Gue gak bakal biarin ini.
Aduh, Papa gak angkat telepon lagi.
Itu bukannya mobilnya Aldino ya?
Kita kok ke sini sih?
Dia dari tadi murung terus gara-gara bad mood.
Dari tadi banyak banget ngadepin masalah.
Belum lagi lo ngelawan Arin Bella.
Lo pasti butuh banyak energi.
Bisa aja lo bujukin gue.
Harus bisa dong.
Kan gue gak mau lihat.
Itu nggak happy.
Kok ada motor Opa Davin sih di sini?
Jangan-jangan Opa Davin sama Tasya di sini juga.
Ra.
Apa?
dia udah keliatan
davin ada juga disini
dia udah keliatan
dia udah keliatan
dia udah keliatan
Di.
Mendingan kita cari tempat lain yuk.
Aduh, gue males banget kalau harus ketemu Davin di sini.
Lo masih gak bisa move on dari Davin, Ra?
Padahal Davin itu sama sekali udah gak nganggep lo.

Dia udah bodo amat sama lo.
Kenapa lo harus terus terganggu sama dia?
Lo harus juga bisa dong.
Yang diomongin Ardi.
Emang ada benernya juga sih.
Padahal udah jelas-jelas Opa Davin udah gak mikirin perasaan gue lagi.
Opa Davin gak minta maaf juga lagi sama gue.
Padahal dia udah ngerusak acara.
Gue semalam.
Gimana, Ra? Masih

serah lo aja deh
nih aneh ardi
Kok lo tumben banget sih, Vin, ngajakin gue nongkrong di sini?
Sebenarnya gue sengaja ngajak Tasya mampir ke sini.
Karena gue mau cari tahu soal kado gue yang ketuker sama kadonya Aldi.
Gue mau tahu Tasya terlibat atau enggak.
Davin, kok lo diem aja sih? Gue pengen.
Mau duduknya dekat mana?
Kenapa Rara sama Ardi bisa barengan ke sini juga sih?
Kok lo bengong terus sih dari tadi?
Susu ngeliatin aku.
Gue cuman pengen nyampein sesuatu sama lo.
Kenapa harus bingung?
Ada Adi sama Rara di sini.
Kalau Tasya tersinggung terus ngambek sama gue.
Ya ampun, Davin.
Lo tuh dari tadi bengong, melamun.
Mikirin apa sih?
hautnya bagus lagi

Dari tadi Davin aneh.
Banget deh.
Kayaknya ada yang mau diomongin deh sama gue.
Tapi kayaknya ragu-ragu gitu.
Kado yang ketuker sama kado Ardi.
Kalau dia nanya soal.
Kok jadi lo yang bengong? Enggak.

Tahu sih.
Coba deh sini lu deketan.
Deketan sini, tangan gue gak nyampe.
Davin baik banget dan perhatian banget sama gue.
Gue jadi ngerasa bersalah banget deh udah bohongin dia.
Lah, itu selemotan tuh.
Gimana sih makannya?
Selemotan begini makannya.